Pak, kamu kecewa nggak dengan keputusan ini?
Kecewanya udah kemarin sejak ada protes itu. Nanti.
Nanti akan disiapkan.
Kecewa nggak, Mas?
Kecewa nggak dengan keputusan ini?
Kecewanya udah kemarin sejak ada protes itu. Nanti.
Nanti akan disiapkan.
Langkah-langkah yang lainnya.
Estimasi potensi PAD yang hilang itu sampai berapa sih?
Sampai miliaran nggak, Mas?
Nggak usah dipermasalahkan.
Nggak masalah. Oke, untuk renovasi kemarin itu habis berapa Mas kalau untuk stadion yang pakai APBN? Lumayan.
yang pakai apbn
Berapa, Mas?
Yang APBN berapa, APBD berapa, Mas?
Terkait penggunaan APBD itu merasa rugi nggak?
Kan kita juga sampai penggeseran.
Anggaran juga untuk mensupport.
Acara ini. Tapi ya enggak apa-apa ya.
Komitmen yang sudah saya tanda tangani.
Ya kalau harus geser anggaran.
Bahan kering itu saya rasa nggak masalah.
50 M itu bukan, Mas?
Yang dari APBD kemarin.
Lupa aku piro.
Pokoknya ada lah ya.
Terkait refocusing anggaran kemarin.
Apakah kemudian akan dikembalikan?
Ke normal atau tetap refocusing?
Apa-apa yang sudah kita siapkan.
Piala Dunia ini akan tetap.
Karena nanti Pak Ketua.
Umum PSSI akan menyiapkan.
Event lain juga. Insya Allah.
Di tahun ini. Jadi.